Sampai nih melihat ada keseriusan pemerintah nih untuk melakukan apa? Mendorong industri ini lewat M20.
Karena memang dari data-data statistik kita.
Di lokasi-lokasi target.
Iya. Tapi kalau misalnya ini kan kemarin kita nanya juga ke Ayu ya.
Sehingga ada beberapa kali tawaran yang juga nyampe ke saya gitu, dok mau nggak ini.